Tepat 9 tahun yang lalu, eksekusi mati terhadap tiga orang yang dianggap sebagai dalang teror bom Bali 1, Amrozi, Ali Ghufron, dan Imam Samudra dilakukan.
Sikap tegas pemerintah pada pelaku teror yang paling memberikan dampak dan mengejutkan saat itu.
Ternyata belum berhasil membuat redup aksi-aksi teror yang berpangkal dari paham radikal.
CNN Indonesia Prime News sengaja mengangkat edisi khusus malam hari ini.
Mengulas mulai dari akibat aksi teror bagi masyarakat yang menjadi korban, bahkan sampai dampak bagi keluarga pelaku teror itu sendiri.
Berikut laporan koresponden Miftah Farid yang mempertemukan keluarga korban bom Bali 1 dengan keluarga Amrozi sebagai salah satu pelaku bom Bali 2002 lalu.
Ia berstatus janda sejak 7 hari setelah bom meledak di Legian, Bali.
Pada 12 Oktober 15 tahun silam.
Saat itu, suaminya, Himawan Sarjono, teridentifikasi sebagai salah satu korban.
Anaknya, Alif Haidar Sarjono, 3,5 tahun, dan Rivaldi Iqbal Sarjono, 1 tahun lebih muda, menjadi yatim. Keduanya tumbuh memendam dendam dan trauma. Seusia anak yang masih kecil dia pakai baju polisi.
ketika dia berada di kota dia berada di kota yang terkenal dengan kecemasan
Senjata, aku mau tembak dia, aku mau cari gitu, aku mau bunuh. Saya langsung kaget. Tidak mudah bagi Laksmi untuk mengizinkan saya mewawancarai anak-anaknya. Laksmi sangat melindungi mereka dari incaran musuh. 10 tahun yang lalu seandainya Mas datang ke sini ya, saya mungkin tidak akan yakin kalau Alif akan menerima dan saya pun tidak akan menerima.
Laksmi akhirnya memberi saya izin untuk mewawancarai buah hatinya.
Cukup lama membuka obrolan dengan Alif sebelum ia mau diwawancarai.
Alif mengatakan ia kehilangan sosok ayah di masa kanak-kanaknya. Mulai terasa itu sosok bapak udah meninggal, udah nggak ada gitu. SD itu saat ada acara sekolah, itu kan kedua orang tua.
Disuruh datang ke sekolah. Itu Alif cuma sendiri gitu, cuma manggil mama gitu ke sekolah. Yang lain pada ngajak bapak ibu, bapak ibu.
Ada Alif sama mama aja yang ke sekolah, yang apa namanya, yang ikut gitu acara tersebut.
Jadi kayak, aduh, kok gini ya, kenapa harus bapak gitu.
Dia butuh digandeng sama bapak.
Dan saya tidak bisa membuat itu karena apalagi saya bekerja, saya sering menangis.
Saat dia merasakan gejolaknya, coba kalau ada papa kan enak.
Coba mah kalau gini ada bapak, pasti kita sudah gini kita.
Saya kembalikan lagi, ya Allah, itu sudah nak, ini sudah takdir Allah.
Tragedi ini sempat membuat Alif menolak kenyataan bahwa ayahnya tewas akibat pengeboman teroris.
Alif menangis di jendela dan dia menolak.
Jadi dia menangis, sekuat-kuatnya dia menangis saja, dia menolak.
Bukan, bukan itu, bukan Bapak.
Bapak masih kerja. Ya.
Belum menemukan Bapak.
Tapi itu nggak apa-apa.
Itulah bapakmu, bapak yang sudah nggak ada.
Ya. Hati-hati di jalan ya.
Jalannya ramai sekali.
Mudah-mudahan selamat pulang pergi.
Waalaikumsalam.
Wabarakatuh.
Alif kini menempuh pendidikan di Fakultas Hukum Universitas Udayana di Bukit Jimbaran.
Sebenarnya ia ingin menjadi dokter.
Namun urung karena trauma melihat darah pasca kematian ayahnya.
Alif tak berlama lama di kampus.
Ia harus bergegas kembali ke rumahnya.
Hari itu, tepat 15 tahun peristiwa bom Bali.
Yang merenggut nyawa ayahnya.
Ia dan keluarga akan berziarah ke makam ayahnya.
Sembari menunggu Aldi datang, Alif menunjukkan selembar foto kepada saya.
Kamu milih pakaian ini kenapa waktu itu?
Karena waktu saat dulu itu sempat benci banget ya sama teroris.
Karena dia bapak udah nggak ada gitu.
Habis itu dulu pengen jadi Densus, Densus 88.

Saya tembakin satu-satu gitu dulu.
Waktu itu.
Silakan.
Masih ada.
Mas, Mas, buruan toh, Nak. Oh iya, nggak usah lama-lama loh ya. Iya. Nggak usah.
Tadi makan enak ya, jadi dua paket ya.
Imawan dimakamkan di pemakaman umum Kampung Jawa.
40 menit.
Tempat Laksmi tinggal.
Di kawasan Monumen.
Peringatan Bom Bali 1.
Sedih ya, Bang.
Sosok seorang ayah gitu.
Suasana menjadi begitu emosional.
Udah, saya nggak tanya lagi deh.
Om, pamit ya.
Makasih ya.
Laksmi terus menguatkan hati kedua anaknya.
Udah terjadi, udah lewat.
lima belas tahun ya kamu sudah besar
Ya, kamu sudah besar.
Insya Allah kita bisa.
Memaafkan.
Lebih baik ya, Nak, ya.
Jadi anak yang soleh.
Anak yang taat kepada orang tua.
Menggantikan Bapak ya, Dok ya.
Mendengar langsung pengakuan dari anak-anak ini dan berada di tengah momen emosional mereka.
Ada keraguan ketika saya harus kembali ke Surabaya.
Saya kembali bertanya kepada Alif.
Apa yang membuatnya mau bertemu dengan anak dari orang yang mengakibatkan ayahnya tewas?
Karena saya juga ngerasa sebagai anak gitu kan.
Pasti pengen tahu lah gimana latar belakang orang itu.
Saya khawatir pertemuan Alif dan Aldi dengan Mahendra, anak almarhum Amrozi,
Malah membuka luka yang lebih besar.
Tidak hanya keluarga korban bom Bali.
Keluarga pelaku pun menyimpan dendam karena sang ayah ditembak aparat.
Anak Amrozi menjalani hidup dengan stigma anak teroris.
Laporan koresponden Miftah Farid akan kami lanjutkan di CNN Indonesia Prime News setelah jeda berikut.
Anak pelaku dan korban bom Bali 1 bertemu untuk menuntaskan dendam dan menyembuhkan rasa sakit hati yang bertahun-tahun ada di dalam hatinya.
Saat dia merasakan gejolaknya, coba kalau ada apa-apa kan enak.
Dulu itu sempat benci banget ya sama teroris.
Saya tembakin satu-satu gitu dulu.
tidak ada apa apa
Berhenti sejenak di Surabaya.
Perjalanan saya dan tim berlanjut ke Lamongan.
Ke Desa Tenggulun, Kecamatan Solokuro tepatnya.
Desa yang namanya pernah mendunia.
Di sinilah Ali Gufron alias Muklas, Amrozi, dan Ali Imron, trio pengebom Bali 1 lahir.
Saya akan menemui Zulia Mahendra, anak sulung Amrozi, satu dari tiga terpidana mati Bom Bali 1.
Seperti halnya Alif, bertemu Mahendra tidaklah mudah.
Setelah lama menunggu, menjelang malam di kantor Yayasan Lingkar Perdamaian, saya akhirnya bertemu Mahendra.
Ada juga beberapa mantan narapidana kasus terorisme yang menemaninya.
Saya memberikan buku berjudul Temanku Teroris.
Di buku itu, Nurhuda Ismail, penulis sekaligus aktivis perdamaian, mengupas sosok Alif dan ibunya tak lama setelah bom meledak.
Saya sengaja memintanya membaca buku itu.
Saya ingin tahu apa kesan Mahendra.
Nggak gampang ngelupain itu semua, trauma-trauma atau memori yang tentunya Alif nggak tahu sedikit banyak tahu tentang ayahnya atau gimana.
Tapi dari faktor-faktor yang kita dengar dari orang lain atau apa, ada yang ngomong ayahmu di kena bom lah.
Terus sama saya juga gitu.
Mau dikena tembak lah, apalah, dieksekusi mati lah.
Ya sama, mesti dari situ titik noda-noda untuk dendam itu mesti ada.
Kalau mau dendam ke saya, itu salah.
Kalau dendam ke saya itu salah.
Itu nggak tahu orang tua atau adik atau apa.
Yang penting kan bukan saya pribadi kan.
Berubah menjadi pelopor deradikalisasi. Ali Fauzi mendirikan Yayasan Lingkar Perdamaian untuk menampung mantan narapidana terorisme dan kombatan yang berdamai dengan keadaan.
Radikalisasi dimulai di sini.
Pada 17 Agustus lalu, puluhan narapidana terorisme dan kombatan untuk pertama kalinya menggelar upacara Hari Kemerdekaan.
Julia Mahendra, anak Amrozi, menjadi pengibar bendera.
Ali Fauzi adalah sosok penting bagi hidup Mahendra.
Mahendra biasa memanggilnya dengan sebutan Manzi atau Paman Fauzi.
Mahendra yang kini memiliki dua anak itu digadang-gadang kelompok radikal untuk melanjutkan jejak ayahnya, Amrozi, meski tidak memiliki jejak di gerakan radikal.
Mahendra malah lama hidup sebagai anak jalanan dan pembalap.
Ia sangat membenci polisi.

Ali Fauzi tahu betul bagaimana gejolak Mahendra ketika Amrozi dieksekusi pada November 2008.
Saya pikir ada pesan-pesan tertentu dari ayahnya supaya ya melanjutkan visi misi hidup ayahnya.
Setelah eksekusi itu ada perubahan cukup signifikan daripada Hendra.
Sering meledak-ledak, amarah, emosi.
Kasih.
Pesan itu disampaikan karena Mahendra sering berkunjung ke Lapas Nusa Kambangan.
Tempat ayahnya dan pamannya Ali Gufron dipenjara sebelum dihukum mati.
Sering ketemu saya minta diajari bom.
Dan pada waktu itu saya menanggapi secara dingin.
Saya pikir itu hanya main-main, tetapi itu terus berlangsung.
Tapi saya faham bahwa anak ini ya kalau punya ilmu seperti itu.
Tentu akan berbahaya.
Pendekatan Ali Fauzi selama bertahun-tahun membuahkan hasil.
Dari seorang pembenci, kini Mahendra lebih peduli.
Mahendra melibatkan diri di Yayasan Lingkar Perdamaian.
Saya tidak pernah membentak, bahkan saya juga tidak pernah memarahi.
Karena saya paham sekali lagi level psikologi daripada Hendra.
Maka dia bilang dia termasuk orang yang paling
Disayang oleh keluarga-keluarga bapaknya.
Dan dalam proses kasih sayang itulah lebih menyentuh hatinya, lebih menyentuh perasaannya.
Mahendra membuka usaha sendiri.
Karena menjadi anak narapidana terorisme membuatnya sulit mencari kerja.
Pengalaman kerja selama masa pengasingan di Thailand dan Brunei.
Dia terapkan di Lamongan.
Anak napi teroris, anak terpidana mati, kombatan.
Itu golongan yang susah memang ya kalau untuk mencari penghidupan di luar.
Susah, emang susah.
Soalnya sekarang kan gini, sekarang kan kadang cap negatifnya.
Kalau sekarang sih ya alhamdulillah sih gampang ya.
Kalau dulu ya memang susah.
Tapi susah ya, asongan, kerja asongan.
Itu pun pernah gitu loh.
Masih ada terminal lama Tuban itu ya yang isi saya.
Kalau Minggu loper koran, nambal ban itu biasa.
Perkataan-perkataan anaknya teroris.
Nggak luput pokoknya. Tiap detik denger itu.
Kehidupan jalanan membuat hidup Mahendra sulit dikendalikan.
Sakit hati dan dendam menyatu.
Sebagai anak teroris seperti melekat di keningnya.
Lampiaskan semua sakit hati.
Sampai tak tindik.
Pas udah drop bener, tindik satu.
Itu apa? Sebagai simbol bahwa
Ya dari emang sakit gitu loh.
Lidah ini 4 atau berapa itu dulu.
Lepas semua.
Ya, tentu dia ingin membalas dendam.
Dari upaya-upaya polisi.
Dalam hal ini polisi melakukan eksekusi pada ayahnya.
Dan kemudian Mahendra ingin melakukan aksi.
Ingin membalas dendam, menembak polisi.
Dan kemudian melakukan pemboman.
Perusahaan tambang galian C, CV At-Taubah ini.
Didirikan bersama Ali Fauzi dan Sumarno.
Mantan narapidana terorisme.
Yang juga sepupunya.
Keuntungan yang didapat dari perusahaan.
Sebagian digunakan untuk operasional Yayasan Lingkar Perdamaian.
Beberapa mantan kombatan dan narapidana teroris.
Mahendra merasa pergulatan dengan dirinya telah usai.
Kini ia ingin berbagi perasaan.
Dengan orang-orang yang tersakiti akibat ulah ayahnya.
Mimpinya, ia ingin bertemu korban dan anak-anaknya.
Untuk menuntaskan dendam.
Dan menyembuhkan rasa sakit hati.
Yang bertahun-tahun ada di dalam hatinya.
Apa yang akan terjadi bila keluarga korban bom Bali?
Dipertemukan dengan keluarga pelaku.
Apa yang akan mereka ungkapkan?
Laporan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid.
Akan kami lanjutkan.
Hari yang dinanti tiba.
Saya, Mahendra, Ali Fauzi, dan tim bersiap menuju Bali.
Seluruh perlengkapan dikemas di dalam tas.
Sebelum meninggalkan Solokuro.
Mahendra meminta sejenak berziarah ke makam Amrozi.
Ayahnya, dan Ali Gufron, pamannya.
Paling berkesan ya, sulit dilupakan.
Di momen apa?
Dengan aku.
Waktu ketemu di event race itu ya. Itu juga.
Biasa kan ini apa?
Nyeting motor bareng.
Mesti negurnya.
Kayak nggak.
Kayak.
Belum pernah.
tidur sampai tujuh
Time ini pertama kali.
Setelah menempuh perjalanan hampir 8 jam.
Kami tiba di Bandara Internasional.
I Gusti Ngurah.
hari pertama ini
Saya memilih memberikan ruang yang cukup buatnya.
Saya tidak mengajukan pertanyaan apa pun selama perjalanan dari bandara sampai ke lokasi pertemuan.
Mobil yang membawa keduanya meluncur menuju Banjar Campuan, kawasan Dalung, Kabupaten.
Badung, rumah Hayati Eka Laksmi. Tidak ada obrolan antara Ali Fauzi dan Mahendra. Ali Fauzi membawa amplop coklat, hadiah untuk Alif dan Aldi. Sedangkan Mahendra memilih diam dan sesekali melihat.
Ponselnya. Entah apa yang mereka rasakan ketika pertemuan ini semakin dekat. Assalamualaikum. Sampai juga ya. Iki omahku iki, Mas. Iya. Monggo. Ini Mas Hendra. Oh, nggih. Selamat datang, Mas Hendra. Ya. Iki Alif. Oh, gimana? Kabarnya, Alif? Baik, alhamdulillah. Udah gede ya. Ini adik, adik. Ini ya, adik-beradik sama ini ya, sama besarnya ya. Lihat fotonya Alhamdulillah. Ya Allah. Nah, ini Mas Hendra. Inilah momen pertama anak pelaku dan korban bom Bali 1.
Ada kekakuan meski mereka semua berusaha mencairkan.
Suasana mulai mengalir.
Mahendra dan Alif akhirnya saling mencurahkan isi hati yang selama ini mereka pendam.
Mau dipertemukan sama keluarga korban, saya benar-benar antusias gitu loh.
Apalagi selama ini kan saya pribadi belum pernah ketemu dengan salah satu pun dari keluarga korban atau siapa pun.
Om Farid nawari kayak gitu emang ya wes siap, kita siap.
Saya siap dan dari pertemuan inilah.
Saya sebagai anak katakanlah.
Yang meminta maaf kepada tentunya ibu, kepada adik-adik ini.
Kok dari sisinya Alif sama Aldi, kita sebagai anak ya waktu umur segitu tuh kayak perlu sekali sosok seorang orang tua.
Ya sama seperti keluarga korban.
Saya juga merasakan.
Gimana sakitnya gitu. Gimana sakitnya di waktu setelah kejadian itu.
Dari apalagi enggak pas kejadian bom, itu sangat-sangat diskriminatif pokoknya. Bom,
Seperti orang termarginalkan lah. Ini hidup ini buat apa gitu loh, nggak diterima masyarakat gitu.
Mulai proses sampai dewasa ini udah mulai mengerti, udah mulai ikhlas, udah mulai memahami.
Kondisi emang itu udah jalanan dari Allah gitu. Kita nggak bisa apa namanya kayak untuk ya udah memang udah jalannya Allah udah ngasih takdirnya Bapak seperti itu.
Kayak gini. Baru pertama Pertama kali.
Mengeluarkan ini. Om, Kak, Mas, mau kayak gini karena gimana ya, belum siap gitu loh.
Indra itu ceritanya.
Ini pertama kali. Sama.
Mudah-mudahan niat baik ini ya dicatat sama Allah. Sama aja. Iya. Nah, mereka sudah sama-sama bersatu, mereka aja saling memaafkan. Dan mungkin forum seperti ini baru sekali ini, baru sekali ini. Ya.

Yang
Nanti Om sama Mas kita ajak ke ini. Monumen ntar. Iya, siap.
Demi kedamaian ke depan.
Ajakan itu luar biasa.
Punya adik aku sekarang. Iya.
Karena Alif sampai hari ini mengaku masih trauma bila datang ke monumen itu.
Hati saya bergetar ketika melihat mereka berpelukan.
Semoga para korban diberikan tempat yang terbaik di sana dan kejadian seperti ini tidak akan terulang lagi kembali. Dendam melampaui zaman. Ya.
Kemanusiaan mereka mengalahkan rasa dendam dan benci yang selama bertahun-tahun terpatri.
Cara mereka meminta dan memberi maaf, menyembuhkan luka dalam.
Melihat senyum kembalinya ini.
Alis sama Aldi.
Itu lega banget gitu.
Yang Alif rasain sekarang sih kayak.
Nambah keluarga baru gitu lagi.
Kenal sama Mas Hendranya.
Nyaman lah rasanya.